Selamat malam. Atas nama janji politik dan itikat menjadikan Jakarta sebagai kota wisata halal.
Pemimpin baru DKI Jakarta menunjukkan taringnya menutup tempat hiburan ternama yang santer disebut-sebut menjalankan praktik prostitusi terselubung.
Benarkah praktik prostitusi betul-betul terjadi di tempat hiburan tersebut?
Malam ini kami akan hadirkan mantan terapi spa dari salah satu tempat hiburan malam yang namanya kerap muncul akhir-akhir ini.
Bukan hanya itu, kami juga akan mewawancarai salah seorang yang berprofesi sebagai mucikari.
Yang sudah belasan tahun malang melintang di dunia.
Hiburan malam Jakarta.
Saya Alvito Dinova Gintings, Anda menyaksikan AFD Now.
Alexis, inilah kata yang belakangan lumayan hits.
Penghentian izin operasi atau tidak diteruskannya proses permohonan izin operasi hotel dan Gria Pijat Alexis menjadi pusat perhatian berita.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga sudah tutup pintu bagi usaha pariwisata dengan merek Alexis.
Oh, jadi boleh dong jika namanya berubah, misalnya Al-Ikhlas atau merek lainnya.
Apa yang dilakukan Gubernur DKI Jakarta sekaligus menunaikan janji kampanyenya?
Tapi kenapa hanya Alexis?
Memang Pak Anies punya buktinya.
Ada laporan-laporan dan lain-lain.
Masa mau dirinci praktek itu gimana kamu?
Maksudnya bukan cerita detail tentang proses prostitusi, Pak.
Tapi begini, justru kalau tidak dikatakan akan bikin penasaran banyak orang.
Semakin penasaran, biasanya manusia akan semakin terpancing untuk berprasangka.
Prasangka akan menjadi dosa jika yang keluar hanya fitnah belaka.
Nah, ini akan menjadi bahaya, apalagi pihak Alexisnya mengaku.
Asusila di dalamnya.
Perlu diketahui bahwasanya sampai dengan saat ini.
Di hotel dan griya pijat kami tidak pernah ditemukan pelanggaran, Pak.
Rekan-rekan, dalam bentuk narkoba maupun dalam bentuk asusila lainnya.
Itu dia kata Mbak Lina.
Sekedar informasi saja, Mbak Lina ini seperti artis pendatang baru.
Ia menjadi orang yang paling ditunggu-tunggu karena pernyataannya selalu diburu.
Apalagi disampaikan lewat wajah yang cukup ayu.
Oke, kembali ke substansi.
Banyak desas-desus mengatakan bahwa ada praktik prostitusi terselubung di Alexis.
Banyak juga bukti nyata yang muncul di dunia maya.
Nah, kalau begitu kita tanya sekali lagi pada manajemen Alexis.
Betulkah ada praktek susila di sana?
Artinya memang kalau ada indikasi hotel kita ataupun griya pijat kita sekalipun melakukan tindakan-tindakan yang tidak sesuai dengan asusila.
Ya, memang kami menghormati keputusan itu.
Kalau memang ternyata terbukti hotel kita ini secara legal itu dijalankan sesuai dengan prosedur dan peraturan yang berlaku.
Ya monggo gitu kan, kita jalankan kembali.
Artinya tidak ada masalah dengan hotel kita.
Justru itu yang akan kita pertanyakan, kenapa dengan hotel kita dan izin lainnya.
Ketika misalnya hotel-hotel lain bisa beroperasi di Jakarta, tentunya juga Alexis harusnya bisa beroperasi juga di Jakarta.
karena hotel kita tidak salah apa apa
Secara prosedur juga kita sudah melakukan permohonan.
Itu kan salah satu inisiatif kita.
Kita punya itikat baik untuk memperpanjang izin kita.
Nah, kalau misalnya memang ada indikasi kesalahan-kesalahan di sana, seharusnya memang kita bareng-bareng melihat langsung.
Sekali lagi mereka menyatakan tidak ada.
Lalu seperti apa?
Isi lantai 7 Alexis yang digosipkan.
Surganya para pria.
Kita saksikan bersama Geria Pijat.
Tempat spa termasuk kolam cetek atau kolam dangkal yang ada di sana.
Bersama produser lapangan kami,
Ya, saya sekarang sudah berada di lantai 7.
Saya akan mengajak Anda untuk masuk ke dalam.
Dan sebelum kita masuk ke dalam,
Di sini ada peringatan.
Dilarang membawa kamera dan seluruh atau sudut-sudut ruangan ini dilengkapi dengan CCTV.
Dan tempat ini belakangan menjadi pembicaraan publik karena dianggap sebagai tempat prostitusi.
Dan belakangan Pemprov DKI tidak mengeluarkan izin lanjutan bagi Hotel Alexis.
Karena dugaan tersebut.
Saya akan mengajak Anda masuk lebih dalam.
Di sebelah sana ada loker.
Kemudian di sebelah sini juga ada locker.
Dan kalau kita melihat ke dalam,
Dan lokasi ini dikelilingi oleh loker.
Bagi pelanggan yang akan melakukan pijat dan refleksi di lokasi ini.
Mereka bisa menaruh barangnya di sini.
Dan kemudian kalau saya masuk lebih dalam lagi.
Di sini ada ruang ganti.
Untuk pelanggan sebelum melakukan pijat di lantai atas.
Dan di sini setelah pelanggan masuk.
Di sini disediakan baju.
Ini ada namanya kimono.
Dan terdiri dari berbagai ukuran. Di sini ada ukuran.
Di sini ada ukuran XL.
Kemudian ada ukuran S.
Kemudian dari yang kecil sampai yang besar.
Dan di sini juga disediakan anduk di atas.
Saya akan mengajak Anda lebih masuk lagi di atas ini.
Dan di sini Anda bisa lihat sendiri.
Di sini adalah tempat untuk berjemur atau mengeringkan badan.
Setelah pelanggan melakukan renang.
Atau bersantai-santai di kolam yang kecil yang ada di seberang sana.
Ya, saya sekarang sudah berada di satu tempat lainnya.
Ini adalah tempat untuk spa dan pijat.
Ini ada tempat untuk berendam.
Kemudian ada toilet di sebelah sini.
Dan kedua tempat ini biasanya digunakan oleh pelanggan ketika selesai melakukan pijat.
Nah, ketika saya berjalan sekitar 1 meter,
Di sini ada tempat untuk pijat yaitu kasur.
Dan customer di sini untuk menikmati proses pijat selama 1 jam.
Mereka harus membayar sekitar 180.000.
Dan untuk sewa kamarnya sendiri.
Askur Anam, Jakarta.
Gria pijat lantai 7 Alexis memiliki banyak pekerja.
Berdasarkan sumber kami,
Mereka harus menjalani training selama 3 bulan.
Agar bisa bekerja maksimal.
Melayani tamu yang datang untuk menikmati layanan pijat dan spa.
Ini artinya kualifikasi mereka sebagai terapis bukan asal comot.
Ya, betul-betul terapis terlatih.
Lalu, apakah betul layanan mereka bukan hanya spa?
Katanya ada servis lain yang cukup mahal harganya.
Kita simak saja wawancara saya dengan salah satu mantan pekerja.
Yang mengaku pernah bekerja di Alexis.
Perlu dimaklumi, narasumber saya ini bukan wanita berhijab.
Tapi dalam wawancara akan tampak seperti berhijab.
Alasannya kami sengaja memakaikannya untuk menyamarkan identitas.
Malam ini kami mencoba menghadirkan seorang mantan.
Pekerja di Hotel Alexis.
Yang di saat bersamaan hotel tersebut tutup.
Atau tempat hiburan itu tutup.
Ia juga mengundurkan diri dari tempat itu.
Untuk keselamatan dan keamanannya.
Identitasnya sengaja kami selubungi.
Kita panggil saja nama yang bersangkutan Tasya.
Tasya, selamat malam.
Bisa cerita nggak sejak kapan kamu
Bekerja di Alexi? Dari.

dari dua tahun berarti
Sebelum kerja di Alexis, kerja di tempat hiburan lain?
Freelance tapi di tempat hiburan lain.
Di tempat hiburan lain. Oke.
Bagaimana kemudian kamu bisa masuk ke Alexis?
Karena ada yang nawarin juga di tempat yang sebelumnya.
Katanya dia mau pindah, terus aku diajakin.
Mau bareng nggak?
Kalau di sini kan kayak gini.
Di sana katanya lebih menjanjikan.
Tapi ternyata enggak.
Apa yang menjanjikan?
Katanya lebih banyak bisa kasbon, apartemen.
Saya juga sempat sampai di kasbonin apartemen juga sih.
Tapi ternyata saya nggak tahu kalau itu tuh cuman kedok.
Jadi setelah udah bulan keberapa.
Tapi itu nggak ditransferin ke pihak.
Ke developer ya.
Iya, cuma dikorupsi sama agennya.
Apa yang kamu kerjakan setiap hari di Alexis?
Jadi dari sejak berangkat kerja dari mes.
Itu kita setiap sebelum pulang dan kita berangkat.
Itu kita harus lapor sama security di mes.
Habis itu kita masuk ke yang namanya Cepu.
Tas kita diperiksa, nggak boleh ada makanan minuman dari luar.
Kita masuk ke locker, ganti baju, touch up.
Baru kita kontes-kontes deh sampai pulang.
Kamu masuk dari pintu belakang?
Semuanya masuk lewat Cepu.
Pintu karyawan itu yang disebut cepu.
Cepu itu tempat masuk karyawan.
Kamu tinggal di mes katanya?
Di mes itu dikontrol nggak?
Nggak boleh keluar.
Kita lagi libur pun tetap kita harus izin sama security-nya.
Ada logbooknya, jadi kayak aku waktu pulang pun.
Misalnya jam 2 lebih 15.
Namanya siapa, pinnya berapa, masuk kamar jam berapa.
Itu semua dicatat di logbook sama security.
Oke, masuk jam berapa?
Pulangnya jam 1, shift 2-nya dia jam 5 sore.
Pulangnya jam 2. Um.
Ganti baju dan kemudian.
Kontes katanya.
Kamu bekerja spesifik di lantai 7.
Lantai yang lain. Tapi.
Kamu tahu kegiatan
Apa di setiap lantai? Kalau 45 nggak tahu. Kalau 3.
kabul k chic dikitin
Dia nggak boleh masuknya foreplay. Kalau di
Mau ke diskotik lain, kalau di boleh, kalau Fourplay nggak boleh. Oke.
LC itu apa? Ladies Companion.

Satu, lantai dua.
Dua itu office sama dokter, dokter khusus spekulo. Lantai 3 dia ada karaoke, namanya SIS.
Kalau untuk orang-orang Alexis sendiri, kalau orang yang luar Alexis kan manggilnya lantai 1, lantai 2, lantai 7.
Kalau untuk orang Alexis sendiri, kita orang dalamnya manggil lantai 1 foreplay, lantai 3-nya sis.
Di lantai tujuhnya itu Bathhouse. Oke, itu nama nama itunya ya. Iya. Karena memang lantai satu ada.
Apa namanya, ada klub yang namanya Foreplay, kemudian ada karaoke yang 45 itu apa? 45 itu dulu.
Sebenarnya ada kayak layanan mermaid gitu. Aku juga nggak pernah kontes lantai 4 sama 5 karena itu bener-bener.
Beda maminya sama anak-anaknya ada beda sendiri, bukan kayak mungkin juga mungkin dari luar ya, bukan dari Alexisnya.
Tapi itu karena nggak laku jadi udah di close dan aku nggak pernah kontes di lantai itu. Nggak ada kegiatan apa pun.
Jadi itu dipakai buat check-in doang sekarang. Iya, karena cadangan. Oke, sekarang kita masuk.
Ke rutinitas. Setelah kamu ganti pakaian, outfitnya disediakan oleh Alexis, pakaiannya disediakan oleh
Alexis, jadi setiap hari pakai seragam? Iya, hari Senin itu selalu ganti seminggu sekali. Kalau hari Selasa.
Sampai Sabtu sampai sama Minggu dia ada untuk periode berapa bulan dia pakai itu terus teratur.
Oke. Nah, selama masa menunggu nih, kamu kan nggak di lantai 7 itu kan katanya ada kontes katanya.
Kontes ya. Nah, sebelum kontes kamu tetap hangout di situ di lantai 7. Duduk di sofa bareng yang lain.
Duduk di sofa dengan yang lain tanpa tamu. Kalau ada tamu ya kita godain tamu yang duduk di depan.
Oke. Nah, berarti kontes kontes itu Kalau tamunya manggil. Kalau tamunya manggil. Kalau tamunya tiba-tiba nggak minta kontes,
Ngelihat kamu dan kamu dia tertarik sama kamu, langsung bisa dia. Langsung kepanggil mami papinya.
Oke. Kamu dikelola oleh mami dan papi. Iya. Spesifik. Dia bertugas sebagai petugas hotel.
Kalau ada tamu datang, itu dia di-greet langsung sama papi, disuruh duduk, ditawarin minum.
Terus dia mau lihat-lihat sendiri atau kan ada yang ditinggal aja, ntar kalau aku mau ntar aku panggil.
Ada juga yang minta ditemenin, dikasih rekomendasi yang mana, minta dikontekin satu-satu per negara.
Negara, ada yang Oke. Mami Papi ini fungsinya kayak mucikari. Iya. Oke. Berarti kamu dikelola oleh
Mucikari yang itu-itu aja. Iya, papi maminya itu-itu aja. Oke, sekarang kita masuk ke kontes deh. Tamu.
Datang terus mau melihat Elsie. Apa yang dilakukan oleh Mami? Panggil satu-satu.
Oh enggak. Jadi ada negara-negaranya kan. Ini lokal di paling ujung, di depannya ada.
Vietnam, sebelahnya ada Cina, sebelahnya Thailand, paling ujung itu Uzbek. Nah, kita dipanggilnya kadang
Biasanya paling paling itu kan lokal dipanggil dulu, lokal kontes, kita pergi ke sofanya.
Tamu. Misalnya saya duduknya di sini. Saya nanti kita semua sama teman-teman gantian ke sofanya tamu. Kita kontes, kita berdiri.
Mengelilingi dia gitu. Terus dia tinggal pilih sama hafalin nomornya, dicatat, catat nomor lokernya tamu itu, nomor.
Pinnya LC terus masuk check in. Oke. Langsung check in. Biasanya sih berendam dulu. Oke. Setiap hari paling sedikit selain
Satu orang lah paling sedikit ya. Kamu paling banyak melayani berapa orang? Bisa sampai 4 sih. Targetnya sehari 4.
Jadi setelah kontes terpilihlah dan si perempuan ini menemani tamu. Iya. Katanya rate-nya beda-beda. Kalau
Lokal sama impor beda. Kalau lokal 1.450.000, kalau impornya 2.450.000. Impor itu Ada yang.
Rusia, Vietnam, Thailand, sama Cina. Itu harganya sama? 2.450.000 semua. Oke.
Itu kan kolamnya kecil-kecil ya? Ada tiga. Ada tiga. Iya. Nah, itu spesifik tamu tertentu atau semua bisa?
Yang warna biru. Yang biru tuh yang dingin. Dingin. Yang sebelah sini anget. Kan ada dua yang kecil, ini dingin, ini anget. Kalau yang besar sendiri tuh yang anget. Kalau yang dingin panas.
Kita biasanya cuma yang hangat aja kalau yang sama tamunya. Oke.
Kamu kan masih berpakaian waktu itu? Pakai kimono ini sama bikini. Oke, jadi ini adalah kimono. Kayaknya sama. Yang kamu
Bawa ya. Kamu kan tadinya pakai dress dulu tuh, pakai seragam yang kamu bilang. Ganti baju di loker, ngambil ini. Bawa ini.
Sama sendal. Kalau sendal nggak bisa aku bawa. Sendal dari Alexis warna biru gitu. Nah, habis itu aku pakai bikini. Habis itu tamunya kalau lagi duduk di sofa aku ajakin berendam bareng.
Habis berendam baru balik lagi ke locker ngambil tas yang isinya ini semua sama voucher tip sama voucher buku. Oke.
Kita jangan terlalu jauh dulu. Setelah kontes terpilih, tergantung tamunya mau berendam atau
Tidak? Iya, biasanya sih pasti berendam. Pasti berendam. Oke. Kamu ke loker ganti pakaian, pakai pakaian renang, bikini, terus pakai ini. Iya. Bikini. Iya. Sampai
Ke tempat kolam.
Orang yang tamu yang Oke, tamu yang datang itu bisa ngelihat dong. Iya. Oke, siapa pun yang berendam di situ.
Benar nggak katanya bisa sampai lepas bagian atas? Enggak. Enggak. Enggak. Kalaupun ada tamu yang kayak gitu, itu tamunya nakal sebenarnya enggak. Tapi itu kita kalau itu wajar semuanya juga kayak gitu. Tapi kalau sampai sama kayak gimana-gimana.
Apa yang dilakukan?
Pertamanya sih tamunya berendam, kita di belakangnya kita pijat dulu bahunya. Pijat terus kepalanya. Kalau udah nanti kita balik badan terus kita. Kalau udah baru masuk.
Berapa lama itu durasi yang dihabiskan untuk?
Harus 20 menit, lebih dari 20 menit boleh?
Itu buat apa?
Sekarang selesai nih berendam, masuk ke kamar. Kamarnya itu yang di lantai 4 dan 5? Bukan. Bukan, beda. 6 sama
Di kamar kemudian tanpa kita harus berpanjang-panjang terjadilah. Durasi paling lama 1 jam. 1 jam. Kalau kurang
Seringnya kurang dari 1 jam atau bisa lebih? Biasanya sih kalau udah mau 1 jam habis, 15 menit sebelumnya udah ditelepon.
Kalau over? Biasanya kita masih dikasih toleransi sekitar 15 menit setelah ditelepon. Habis itu cepat-cepat mandi, habis itu keluar. Tapi biasanya banyak yang extend juga sih, karena 1 jam biasanya kurang juga. Oke, Tasya, setelah apa ya istilahnya ya? Setelah
mandi habis itu keluar tapi biasanya banyak yang setengah juga sih karena satu jam kurang juga oke
Itu buat lokernya sama dia nanti pembayarannya kan nanti apa-apa, misalnya dia pesan minum.
Habis itu dia apa, itu semua turun ke bawah ke kasir, tinggal kasih tahu nomor lokernya, semua udah di total gitu. Rata-rata.
Rata-rata menghabiskan berapa?
Sepelit-pelitnya 2 juta lebih lah ya.
Juta lebih, itu udah termasuk.
Kalau dia nggak booking, dia bayar 200 ribu kalau cuma lihat-lihat doang.
Oh, kalau hanya masuk 200 ribu.
Dan itu banyak yang kayak gitu? Banyak.
Cuma penasaran tapi nggak berani.
Kalau misalnya kamu bilang seminimnya itu 2 juta.
Kalau saya bayar pakai kartu kredit bisa?
Emang pakai kartu kredit rata-rata, jarang banget dapat cash.
Bisa pakai Iya.
Karena terlalu banyak.
Kalau di Alexis tamunya banyaknya dari luar negeri.
Kalau yang banyak lokal di Di luar di.
Dari dalam negeri nggak banyak?
Ada nggak semacam
Jadi voucher yang diberikan kepada.
Pihak tertentu dari Alexis.
Untuk entertain.
Dia kita nggak boleh minta.
kita gak boleh minta tips
dia gak ngasih tips untuk dia

dia gak ngasih tips untuk dia
kita gak boleh komplain

gak sama mepapi
Di ruangan khusus.
Cewek-ceweknya nggak dikontesin semua.
Kayak tahu biasa.
Jadi dia cuma dipilihin yang spesial gitu.
Selain satu orang lah paling sedikit ya.
Kamu paling banyak melayani berapa orang?
Targetnya sehari 4.
Satu malam? Iya. Dan itu empat itu transaksi sampai di kamar? Iya. Oke. Memang targetnya setiap hari 4. Kalau nggak pulang maksudnya? Kalau misalnya mau cepat pulang harus 4 dulu vouchernya. Oke.
Baru kemudian itu kan kalau misalnya satu orang katakanlah paling minimum 2 juta, berarti kali.
4, 8 juta. Pemasukan dari ke Alexis. Nggak, maksud saya gini, dari 8 juta yang official.
Itu, kamu dapat berapa? Sebenarnya dari Alex ini ke agentnya ngasih mungkin 500-an ya. Oke. Tapi dari agentnya ke saya.
Cuma ngasih 335 dan itu juga ditahan. Kita benar-benar hidupnya dari tips. Jadi 335 satu orang.
Dari sekian juta yang dikeluarkan untuk Alexis, kamu dapat cuma 300. Tips adalah jalan keluar. Rata-rata.
Dari empat orang itu paling besar penerimaan tips yang kamu terima berapa, paling sedikit berapa?
Kalau di bawah 200 kita mau misalnya udah servisnya full terus tamunya ngasih di bawah 200.
Itu kita bisa komplain minimalnya 200. Tapi di voucher tipsnya itu ada tulisannya nomor nama LC, nomor LC, poor good.
Excellent servisnya. Habis itu nama tamunya, nomor lokernya, tanda tangan. Minimumnya 200, 300, 500.
tiga ratus lima ratus satu juta tapi ada sih ngasihnya lebih dari satu juta ada juga jadi nulis sendiri di
Kolom kosong. Dan itu nggak cash? Mereka biasanya pakai kartu. Itu include di kartu kredit? Iya. Dan kamu ngumpulin tips itu harian?
Mingguan. Dikumpulin baru bisa dicairin kalau udah satu minggu sama satu.
Bulan. Oke. Dari penghasilan tips itu Dipotong apa? Itu juga dipotong loh. Masih dipotong. Jadi voucher tipnya kita nggak dapat 100%. Buat dari Alexis lagi 10%. Oke. Jadi rata-rata berapa?
Bulan? Enggak. Karena itu juga kan tipsnya dipotong-potong juga buat ini juga sama Alex. Oke. Nah,
Kamu udah keluar katanya. Dari tahun 2015 sampai
Memang sudah bilang sudah.
Boleh resign, bukan modelnya kontrak ya?
jadi kamu masih
Padahal saya ada cicilan apartemen kan, tapi karena saya bilang, jadi agentnya bermasalah.
Semua anak memang di awalnya ditawarin, kamu boleh ngambil mobil, kamu boleh ngambil rumah, apartemen, tanah.
Itu beberapa bulan awal aja memang bener-bener di DPI, dicicilin, sampai saya datang langsung ke tempatnya loh, ke marketingnya itu di Big 2.
Tapi setelah berapa bulan kemudian kan saya udah percaya karena dia nggak pernah ngasih kirim bukti kan.
Ini ada beberapa ini alat kontrasepsi lah.
Ya. Ini alat kontrasepsi.
Itu sih dari Alexis.
Terus baby oil ini buat mijat.
Kalau ini dari sananya dikasih dari Alexnya, tapi kita juga harus bayar.
Ini sama ini harus bayar.
Setiap kita booking kita harus bayar.
Ini kayak antiseptik bagian kewanitaan.
Ini harus dari sini bawanya.
Boleh dari luar.
Di setiap kamar disediakan?
Tapi suka dikasih lebih juga sih.
Ini korek, terus ini apa?
Tanda kutip ya. Dan ini.
Di setiap kamar?
Seringnya tamu pakai nggak?
Pasti pakai sih.
Karena SOP-nya harus begitu.
Jadi kan tamunya cuman.
Udah pasrah diapa-apain.
Jadi kita udah pijat, udah gini gini gini gini sesuai SOP.
Kita jalanin pakai apa yang harus ditaruh di SOP, ini semua dipakai, pasti kepake semua.
Dan ini.
pasti kepakai semua
dan ini ada kartu id
Kartu ID. Kalau ini nggak bisa keluar masuk, Mas.
Tasya, jadi sebenarnya kalau dikatakan di Alexis tidak ada prostitusi, nggak mungkin.
Kalau di tempat lain prostitusi juga ada?
Waktu itu ada minum ada.
Tapi belum tentu separah ini juga.
Parah tuh artinya?
Karena emang bener-bener dikasih gitu loh. Oke.
Sekarang kita beralih ke alasan kenapa kamu keluar.
Selain kamu merasa tertipu, ada nggak perasaan yang
Pertama karena tertipu.
Karena saya kerja, maksudnya ibaratnya bukan sebagai LC yang biasa-biasa aja.
Pencerahan saya lumayan.
Saya kerja profesional.
Saya nggak pernah keluar dari mes kayak yang lain.
Habis keluar terus mereka mangkal di mana.
kalau saya berangkat karena pulang pulang
Jadi saya ngerasa kayak saya kerja susah-susah tapi saya nggak dihargain gitu sama Alexisnya.
Dan selain itu juga apa ya, sampai harus nyembunyiin identitas segala.
Maksudnya saya kan nggak masalah pakai iktp asli.
Tapi semuanya itu wajib sama agent disetorin.
Semuanya adalah KTP palsu.
Jadi nama kamu berubah?
Misalnya saya pengen, aku
aku bilang sama ke agentnya
Aku nggak keberatan kok mereka pakai KTP asli aku.
Nggak apa-apa, daftarin aja.
Itu sebelum kerja diinepin di mes 2 minggu, dibikinin dulu KTP-nya.
Habis itu dia harus ngaku pakai nama apa.
Dan dia harus pakai umur berapa.
Tapi kalau aku sih kalau nama aku nggak mau ganti nama lain.
Jadi aku tetap pakai nama itu. Oke.
Itu ada nggak anak-anak baru?
Dan pola rekrutmennya kayak gimana?
Apa pengalaman yang paling tidak mengenakan?
Paling tidak mengenakan.
Dalam konteks kamu melayani tamu.
Tamunya itu masih dalam posisi habis on.
Jadi dia rada nggak sadar gitu.
Saya pikir dia cuma mabok aja.
Kalau mabuk saya bisa handle.
Tapi kalau namanya dia on ya.
Setelah di kamar tuh ternyata dia.
Sampai nampar-nampar segala macem.
Dan sampai saya, maaf ya.
Terus tamu itu ditindak sama Alexis.
Disuruh bayar pengobatan saya, bayar penalti.
Sebenarnya dari upaya untuk melindungi ada ya?
Setiap hari kamu menemukan orang yang berbeda.
Lebih banyak sih.
Di Alexis sebenarnya tamu yang udah reguler.
Kalau tamu-tamu yang baru-baru tuh dikit banget. Oke.
Ada wajah-wajah familiar yang kamu ketahui?
Kalau kayaknya kalau lihat di TV sama YouTube kayaknya sering tahu.
Tapi nama ini aku nggak hafal.
Tapi orangnya kayaknya kok aku sering lihat gitu.
Di tempat itu ada nggak anak-anak baru?
Dan pola rekrutmennya kayak gimana?
Tempat lain apa yang ini?
Anak baru sih ada aja.

Yang benar-benar bisa bertahan itu kalaupun dia yang umurnya di atas 22 itu yang benar-benar vouchernya minimal 40 seperti saya gitu ya.
Kalau misalnya enggak, dia tuh udah otomatis langsung di-kick.
Mau nggak mau.
Nah, itu modelnya rekrutmennya gimana sih?
Kalau nggak profesional nih.
Kalau nggak dari tempat lain gitu.
Kalau misalnya benar-benar baru gitu.
Jadi memang dia sebanyak-banyaknya cari anak baru.
Yang muda banget, yang baru banget.
Kalau perlu yang polos banget.
Nggak yang udah kayak saya gitu.
Jadi dia setiap ada yang baru, baru, baru, baru.
Karena selalu banyak anak baru, otomatis yang lama-lamanya jadi mau resign gitu.
Banyak yang kaget nggak kalau anak-anak baru itu yang kamu temui?
Banyak yang kaget karena rata-rata banyak yang nggak kayak nggak saya.
Kalau yang kayak saya emang sukarela, emang kerjanya dari dulu kayak gini kan.
Emang nightlife emang mau saya buat masuk.
Banyak juga yang aku malah nggak tahu loh kalau kerjanya kayak gini, Kak.
Dan umurnya itu KTP-nya KTP palsu seperti yang aku bilang itu.
Umurnya di bawah.
13.
Jadi mereka itu pintar.
Buat yang bener-bener polos tuh dia dijanjiin dikasih uang.
Kalau untuk pengalaman, aku kurang tahu ya.
Tapi kalau untuk yang seperti aku, dia bukan dengan uang dia dipancingnya.
Dengan kasbon, kasbon apartemen, tanah, mobil gitu. Oke.
Nah, ini yang benar-benar baru ngerekrutnya dari daerah biasanya.
Biasanya sih anak daerah dari kota yang saya sebutin.
Oke, dari daerah kemudian dijanjikan apa sebenarnya? Bekerja di LSM?
sebenarnya dijanjikan kerja di hotel
tapi dia nggak tahu kalau ternyata dijalankan

Walaupun sebenarnya mereka di training dulu.
Ketika masuk di training dulu kamu bilang kan?
Tapi di trainingnya itu cuma training pijat.
Kalau di kamar ternyata itunya apa kalau udah setelah 3 bulan baru dikasih tahu.
Gitu loh. Ya seperti aku bilang, 3 bulan tuh training dulu, training pijitnya. Oke.
Itu setelah baru training yang selanjutnya.
Jadi sebenarnya semua LC itu bisa mijet ya?
Semuanya pasti harus bisa Untuk Harus bisa mijet.
Bukan hanya sekedar menemani di dalam kamar.
Seperti kemarin dari November sampai Oktober itu Alexis lagi apa gencar mau ditutup, itu manajernya itu pintar.
Jadi dia ngasih tahu ke kita, sekarang kamu istilahnya bukan LC, kamu istilahnya terapis.
Pokoknya kalau tamu yang baru banget kamu pijit.
dia komplain nggak kepar terlaporin ke saya
Laporin ke saya. Saya takutnya dia tuh media gitu.
Anak-anak itu ada yang kabur nggak?
Kalau ketangkep gimana?
Kalau ketangkep dia penaltinya.
Sejuta. Oke. Makanya mending kayak saya keluar baik-baik gitu.
Kalau mereka kan udah.
Udah artinya yang baru-baru ini kalau misalnya dia nggak betah terus dia mau keluar, apa yang terjadi?
Kalau nggak kabur.
Kalau misalnya dia ada sangkutan, misalnya kasbonnya belum lunas.
Pasti dicari, pasti kena, pasti ketemu karena dia.
Jakarta ini, makanya saya sampai pindah keluar Jakarta kan.
Dia mata patahnya di mana-mana.
Di dalam mes kamu sendiri katanya.
Itu satu gedung, dua gedung, tiga gedung?
Will.
Alexis itu.
Di sekelilingnya kan banyak ruko berwarna-warni.
Itu sebenarnya maksud dari warna itu adalah negaranya.
Kalau yang kuning itu Thailand, yang merah itu Vietnam, yang hijau itu Uzbek gitu loh, yang biru itu lokal kayak gitu.
Saya boleh tanya ini ya?
Setelah kamu keluar dari Alexis, apakah kamu masih melaksanakan profesi kamu yang lama?
Nggak, udah muak banget.
Tasya, terima kasih atas waktunya.
Setelah menyaksikan perbincangan tadi, apakah Anda mendapat gambaran terkait operasional Alexis?
Berdasarkan informasi tadi, Alexis diduga tidak membawahi secara langsung Ladies Companion yang melayani urusan prostitusi.
Mereka berada di bawah manajemen pihak ketiga yang menyediakan pekerja.
Jadi Alexis membayar kepada agen, kemudian agen membayar pada pekerja yang ada di bawah naungannya.
Ada beberapa agen yang bekerja sama dengan Alexis.
Ingat, ini baru dugaan saja karena belum ada bukti yang secara resmi dirilis oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Jadi, perlu kiranya kita tidak langsung menjustifikasi sebelum ada bukti resmi.
Seperti permintaan manajemen Alexis berikut ini.
Mohon juga dilihat bahwa selama ini kami merupakan salah satu pelaku usaha di Kota Jakarta ini yang tidak pernah melakukan pelanggaran dalam bentuk apa.
Pun, Pak. Perlu digarisbawahi, tidak pernah melakukan pelanggaran dalam bentuk apa pun.
Nah, kebetulan sebagai media kami mengikuti saran Mbak Lina.
Agar tidak menghakimi, melalui Mbak Lina, kami mengundang manajemen Alexis untuk wawancara.
Sayang sekali, sesuai dengan kesepakatan internal manajemen Alexis, mereka belum dapat memenuhi undangan kami.
Tapi tenang, untuk menjaga keberimbangan informasi, Mbak Lina sempat memberikan tanggapan terkait wawancara kami dengan narasumber tadi yang mengatakan ada prostitusi di sana.
Seperti ini jawabannya.
Melalui Lina Novita, manajemen Alexis mengatakan bahwa standar prosedur operasional Alexis.
Tidak membenarkan tindakan asusila.
Ya, sekali lagi manajemen Alexis menyatakan SOP mereka tidak membenarkan asusila.
Oh ya, segala jenis pembayaran jasa di dalam hotel dikelola oleh manajemen Alexis.
Mereka bilang Alexis menyumbang pajak yang cukup besar, mencapai 30 miliar rupiah setahun.
Jadi berapa pendapatan asli daerah DKI Jakarta?
Dari sektor hotel dan hiburan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta belum lama ini kembali membuat gebrakan dengan menolak perpanjangan izin Hotel Alexis.
Tempat yang diduga menjadi sarang prostitusi berkedok hiburan malam itu sudah lama menjadi incaran Pemprov DKI.
Selain Alexis, masih banyak tempat lain yang diduga menjalankan bisnis terselubung di wilayah ibu kota yang perlu ditertibkan.
Penertiban tempat hiburan malam ini masih jadi pekerjaan rumah bagi Pemprov DKI di bawah pemerintahan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Pasalnya, bisnis hiburan malam menyumbang pendapatan yang cukup besar bagi APBD Provinsi DKI.
Jika prosentase tersebut dikalkulasikan dan dijumlahkan ke dalam APBD Provinsi DKI Jakarta, besar penerimaan pajak hotel dan hiburan malam ini jumlahnya sangat fantastis.
Untuk penerimaan pajak hotel pada APBD DKI 2017 jumlahnya mencapai 1,7 triliun rupiah.
Jumlah ini lebih besar dari penerimaan pajak hotel pada APBD DKI tahun sebelumnya yang hanya mencapai 1,6 triliun rupiah.
Selain pajak hotel, Pemprov DKI juga memungut pajak hiburan yang jumlahnya cukup signifikan.

penerimaan pajak hiburan di jakarta mencapai tujuh ratus miliar rupiah
DKI Jakarta mencapai 700 miliar rupiah.
Sedangkan pada tahun 2017, penerimaan pajak hiburan APBD DKI Jakarta telah mencapai target sebesar 750 miliar rupiah.
Dan diprediksi jumlahnya akan terus bertambah hingga akhir tahun 2017.
Melihat besarnya kontribusi tempat hiburan malam bagi anggaran Pemprov DKI Jakarta,
Mampukah pemerintahan Anies Sandi bersikap tegas dalam menertibkan bisnis ini?
Setelah Alexis, lalu siapa lagi yang akan dihentikan izinnya?
Publik tentu berharap bahwa penertiban Alexis tak hanya menjadi kedok dari realisasi janji kampanye belaka.
Kurang lengkap kita menelusuri fakta prostitusi ibu kota jika tidak menggali informasi dari pelaku dunia malam lainnya.
Nantikan perbincangan saya dengan salah satu mucikari yang malang melintang di dunia hiburan malam sejak belasan tahun lalu.
Alexis menjadi bukti Gubernur DKI Jakarta menepati janji.
Alexis yang dulu ia singgung-singgung di depan gubernur sebelumnya ternyata betul-betul ia tindak tegas.
Katanya banyak tempat hiburan malam lainnya yang tidak lebih baik dari Alexis.
Dan ini pesan kepada semua, jangan coba.
Kalau Anda coba-coba, maka kita akan tindak dengan tegas.
Siapa pun, di mana pun, siapa pun pemiliknya, siapa berapa lama pun usahanya.
Bila ini melakukan praktek-praktek amoral, apalagi menyangkut prostitusi, kita tidak akan biarkan.
Kita pegang baik-baik pernyataan Gubernur DKI Jakarta ini.
Sekali lagi, apa cuma Alexis saja?
Sudah bukan rahasia lagi kalau pemain lain banyak juga yang menawarkan layanan sejenis.
Coba kita gali informasinya bersama narasumber saya berikut ini.
Yakni seorang mucikari yang juga pernah memasok pekerja malam di pusat-pusat hiburan di Jakarta.
Bersama saya telah hadir seorang yang mengetahui seluk-beluk dunia malam dan juga terlibat sebagai salah satu pihak yang berperan dalam berjalannya industri gelap ini.
Kita sebut saja namanya Andi.
Identitasnya sengaja kami samarkan untuk keamanan.
Dan keselamatan yang bersangkutan.
Bung Andi, terima kasih telah bersama AFD Now.
Pertanyaan yang paling dasar adalah.
Apakah hanya di Alexis di lantai 7 yang katanya surga dunia itu prostitusi atau praktek prostitusi dilakukan?
Karena menurut pengalaman saya.
Saya datang ke beberapa tempat yang memang tempat hiburan di Jakarta.
Hampir semua menyediakan seks komersil itu.
Dan terkoordinir dengan baik.
Terkoordinir dengan baik maksudnya gimana?
Ketika datang kita sudah ditanya mau ke mana, ke lantai mana, mau spa atau langsung ke karaoke atau hotel.
Dan itu ada papinya, ada maminya langsung datang. Oke.
Ini berarti kalau misalnya ada tempat tanpa berusaha mengeneralisir, tapi modelnya adalah seperti ini.
Satu tempat, one stop entertainment gitu ya.
Ada barnya, ada karaoke-nya, ada spa-nya, ada hotelnya.
Nah, tempat hiburan yang seperti itu bisa diduga melaksanakan praktek prostitusi.
Diduga tidak, tapi pada kenyataannya di lapangan ketika aku datang ke sana.
Mas Andi ini katanya juga pernah menjadi supplier perempuan-perempuan di satu tempat di Jakarta yang melaksanakan praktek prostitusi.
Terselubung gitu ya.
Aku datang antar model.
Ketika aku datang antar model, datanglah satu orang yang mengaku papih dari situ.
Dia bilang mau ini perempuan nggak?
Bilang enggak, karena aku bawa dari luar.
Terus kata dia, kenapa nggak suruh kerja di sini aja?
Ambil aja 10 cewek, kamu cari di sini, ketika itu nanti kamu dapat bagiannya.
Ya, nggak singkat cerita dia menjelaskan cara pembayarannya kayak gimana, SOP-nya seperti apa di situ.
Dia menceritakan waktu 3 tahun yang lalu.
Akhirnya aku masukin 5 cewek di salah satu tempat itu.
Perempuan itu jadi kayak semacam klien Anda ya?
Anda agennya gitu ya?
Apa yang, bagaimana caranya mendapatkan perempuan-perempuan itu?
Aku banyak informasi dari teman-teman yang kebetulan memang dari salah satu tempat yang memang sering perempuannya itu sudah terkenal bisa untuk kerja di kayak tempat-tempat hiburan gitu.
Jadi ini mereka memang sudah pelaku sebelumnya gitu ya?
Kemudian dibawa mau nggak kerja di sini.
Diterima oleh Mas Andi?
Si perempuan dapat berapa persen?
Nah, tempatnya dapat berapa?
Tempatnya dia udah dipotong tuh.
Dia udah potong.
Jadi dari voucher yang dibayarkan oleh pelanggan, si tempat sudah dapat.
Nah, sisanya dibagi 30 Anda, 70 klien Anda itu.
Bertahan berapa lama?
Kenapa nggak lama?
Karena rumit, rumitnya itu ada peraturan-peraturan dan si anak juga kayak terikat dari situ.
Dia terikat, dia tidak bisa yang libur.
Tidak bisa yang.
Punya waktunya sendiri.
Punya waktunya sendiri.
Masuk ke mes.
Masuk ke mes.
Jadi polanya semacam itu ya?
Dan anak ini kemudian di bawah kelola si tempat tersebut.
Disediakan mes dan kemudian semuanya ditanggung.
Atau si perempuan harus bayar?
Kalau misalnya kita hitung-hitung, sejahtera nggak sih perempuan-perempuan ini?
Berapa mereka dapat sekitar?
Dalam 2 minggu ya.
Dia dalam 2 minggu itu.
Kalau misalnya dia dapat sekitar 20 voucher.
Itu di 4 juta, 5 juta tuh didapat.
Minggu sekali.
Itu belum hitungan.
Belum hitungan tips atau
Kalau misalnya kita hitung hitungan kasar.
Berapa? 10 juta bisa dapat? 10.
Juta untuk 2 minggu.
Berarti satu bulan bisa dapat sekitar 20 juta.
Kalau misalnya itu.
Tapi peraturannya sangat ketat.
Di mes nggak boleh keluar.
Itu untuk menghindari apa?
Dia pergi side job atau.
Karena kan sebetulnya untuk kerja di dalam seperti itu.
Itu banyak tekanannya.
Tekanannya ketika dia ingin berhubungan dengan orang luar.
Dengan katakanlah dia juga punya pacar di luar sana.
Ada kesulitan untuk berkomunikasi dengan.
Enggak, komunikasi enggak, lancar-lancar.
Cuma ada peraturan-peraturannya.
Kalau ketemu yang susah ya.
Ini kan katanya Alexis adalah langkah awal.
Untuk kemudian tempat-tempat serupa yang menyelenggarakan praktek prostitusi terselubung itu.
Apa yang ada di bayangan Anda kalau misalnya tempat-tempat semacam ini ditutup?
Akan ada PR baru buat pemerintah.
Bahwa prostitusi akan di jalan-jalan. Prostitusi.
Sih akan ada di internet.
Prostitusi tidak akan terkontrol di Jakarta.
Karena biar bagaimanapun Jakarta adalah megapolitan.
Wadahnya harus ada.
Tempatnya harus ada.
Nggak mungkin nggak ada.
Nggak mungkin nggak ada.
Karena pasarnya saja udah ada gitu. Sangat.
Peminatnya sangat besar.
Nah, ukurannya apa minat sangat sangat besar?
Kalau misalnya sekarang Anda sudah tidak mau masuk.
Terus Anda sekarang apa kegiatannya?
Freelance artinya Anda tetap punya 3, 4 orang, 5 orang.
Sekitar Sekitar 3 orang yang 3 orang yang Anda kelola.
Dan ini selalu dapat.
Selalu dapat job. Yes. Satu hari.
Setiap hari ada paling minimal.
Satu. Tiga anak ini jalan.
Itu artinya memang apa namanya demandnya ada.
Dan gimana polanya kalau yang freelance ini?
Kalau misalnya nggak di tempat.
Kalau yang freelance ini biasanya kita menghubungi customer-nya.
Klien-klien kita ketika dihubungi.
Dengan yang ini, ininya ini, ini, ini, ini.
Ya, rate-nya segini, cocok, kita antar.
Itu hanya biaya yang
Biaya yang Anda kutip adalah biaya untuk si perempuan ini.
Ya, artinya belum termasuk tempat.
Dan lain sebagainya. Belum.
Jadi transport tempat itu di.
Sometimes kita yang atur, kalau misalnya dia bilang
Mas aja yang iniin, aku nanti datang ke sana aja.
Oke, tapi biasanya dia udah di sana, kita tinggal datang.
Oke. Itu hanya di Jakarta?
Bisa keluar juga, bisa keluar negeri juga.
Bisa keluar negeri juga.
Di luar negeri itu di mana? Singapura?
Tapi orang Indonesia itu ya?
Kenapa mereka keluar negeri?
Karena mungkin biasanya sih dia mau ajak jalan-jalan.
Atau memang dia lagi ada bisnis di sana.
Hanya orang-orang Jakarta atau orang daerah?
Orang daerah bisa datang ke Jakarta hanya untuk mencari tempat-tempat seperti itu.
Mas, kembali ke tempat apa namanya prostitusi terselubung ini ya.
Mungkin nggak sih ini nggak ketahuan sebelumnya?
Artinya begini, ini kan seharusnya kan diawasi dan lain sebagainya. Iya.
Kita mendapat informasi juga bahwa para pejabat misalnya.
Aparat itu juga ternyata bagian dari yang menikmati, pelanggan juga.
Itu Anda setuju?
Anda punya pengalaman.
Itu modelnya gimana? Sembunyi-sembunyi?
Sembunyi-sembunyi, sudah jelas sembunyi-sembunyi.
Biasanya juga dia yang turun itu ajudannya.
Yang turun ajudannya, kita berkomunikasi dengan ajudannya, di tempatnya memang tempat seperti
Oke, saya dengar katanya sekarang setelah Alexis tutup banyak yang tiarap ya?
Ya karena itu di situ tempatnya.
Tempat mencarinya ya di situ, tempat pertemuannya ya di situ.
Mau apa pun itu ya di situ, kayak di klub itu memang tempatnya entertainment gitu.
Ketika entertainmentnya ditutup, ya udah gitu.
Sedangkan lahan basah itu semuanya di entertainment.
Hanya orang-orang Jakarta atau orang daerah?
Orang daerah bisa datang ke Jakarta hanya untuk mencari tempat-tempat seperti itu.
Pengalaman Anda di dunia malam.
Seberapa pesat sih sebenarnya pertumbuhannya?
Kalau Anda sudah mulai masuk tahun berapa?
Tahun 2000 berarti kan udah 17 tahun ya, udah lama sekali.
Bagaimana polanya yang berubah kalau misalnya Anda bisa ceritakan dari tahun 2000 sampai 2000?
Di tahun 2000 memang itu sudah ada.
Itu pesat juga. Cuma karena pengetahuan dan internet tidak seperti 3 tahun ke belakang.
Jadi itu tidak terlalu booming.
Ketika boomingnya adalah 3 tahun ke belakang.
Tahun ke belakang itu menjadi booming, menjadi seperti yang lumrah, seperti apa ya, sudah menjadi rahasia publik.
Kalau misalnya tempat itu menyediakan seperti itu.
Jadi kalau misalnya tempat serupa mengatakan bahwa mereka nggak melakukan prostitusi itu naif ya?
Walaupun di setiap kamar katanya ada tulisan dilarang melakukan tindakan asusila gitu.
Dan tidak pernah kekurangan perempuan yang.
Karena demandnya tinggi.
Yang katanya diambil dari kampung, dia tidak tahu menahu sampai di Jakarta kemudian dijeblosin seperti itu.
Dari 100 orang, satu orang seperti itu.
Artinya, ketika orang sudah datang ke daerah situ dan dia mau masuk situ, dia sudah mengerti dan dia sudah tahu akan bekerja seperti apa.
Oke, jadi itu jarang sekali terjadi ya?
Kabar bahwa agen kemudian mengakali apa namanya atau memanfaatkan, mengelabui, mengeksploitasi para perempuan ini gimana?
Misalnya penghasilan mereka ditahan oleh agen atau agen.
Memalsukan identitas, mestinya mereka masih di bawah umur, kemudian dibuat KTP-nya di.
Untuk yang pembuatan KTP palsu,
Untuk penahanan uang, ada yang seperti itu, tapi ada case lain, ada cerita lain di balik penahanan uang itu.
Oke, kita satu-satu ya. KTP, soal KTP.
Itu wajar terjadi.
Itu kan artinya anak-anak di bawah usia.
Kan dia nggak bisa membedakan ini benar atau salah kan.
Jadi nggak bisa dikatakan juga mereka nggak terjebak sebenarnya.
Ketika dia datang dengan cerita dia yang dia sudah mengerti atau segala macam.
Anak-anak umur 16 tahun, 17 tahun sekarang sudah apa ya?
Sudah ada rasa ingin memiliki uang dengan cara mudah gitu.
Jadi jarak ya.
Sebetulnya mereka yang terjebak pada dirinya sendiri, bukan terjebak pada pekerjaannya.
Bukan dijebak agen juga.
Terus soal uang yang ditahan?
Mulai bekerja dan dia merasa uangnya sudah cukup dan dia merasa bosan, jenuh dengan yang istilah kontes, jalan segala macem.
Mungkin tekanan pada dirinya juga seperti apa.
Dia biasanya pergi. Pergi gitu aja, tapi dia tetap meminta haknya. Memang karena uangnya.
Cuman perusahaan, karena waktu itu terikat sama perusahaan ya.
Memang uangnya tidak bisa keluar.
Jadi kalau misalnya melarikan diri atau kabur, uang mereka tidak bisa dikembalikan.
Dan anak umur 15 itu Anda bisa pastikan bahwa memang itu kesadaran dia sendiri?
Bukan karena dipaksa atau dijebak?
Sometimes itu orang tuanya juga tahu.
Mas Andi katakan tadi kenal sebagian orang yang sudah bekerja sebelumnya, kemudian dikelola gitu ya.
Kalau yang benar-benar fresh ngerekrutnya gimana?
Biasanya kita tanya sama yang sudah bekerja.
Kamu punya teman nggak di kampung atau kayak gimana?
Oh ada Pi, gini gini gini gini.
Ya udah kamu sediain dua atau tiga buat jadi teman kamu juga.
Nanti kalau misalnya kamu udah punya ini, nanti kamu dapat bagian juga.
Itu biasanya dari anak itu dia dapat.
Nah, anak-anak yang direkrut itu juga tahu kerjanya apa?
Dan banyak orang yang anak perempuan yang mengiyakan tetap untuk mengerjakan.
Apa sih motivasinya menurut Anda?
Balik lagi, kebutuhan hidup.
Orang tua di kampung tidak bekerja.
Dia nggak punya pekerjaan.
Ada nggak saran ini sebagai pelaku di industri gelap ini?
Padahal ada langkah yang ingin dilakukan pemerintah DKI katanya untuk membersihkan prostitusi.
Di Jakarta, mulai dari Kramat Tunggak ditutup.
Kalijodo ditutup. Sekarang.
Apa yang harus dilakukan kalau misalnya memang benar-benar ingin?
Ketika pemerintah mempunyai kebijakan untuk menutup.
Tempat-tempat, katakanlah yang menyediakan seks komersil atau sebagainya macamnya itu.
Dia juga harus membuat bagaimana setelah ditutup.
Orang-orangnya yang bekerja di situ.
Jadi jangan sampai orang-orangnya ini, oke, tempatnya ditutup, tapi kita tidak dapat apa.

Kita nggak dapat.
Pengganti, kita harus apa?
Yang akhirnya adalah itu menjadi PR pemerintah Jakarta juga.
Buat membereskan orang-orang seperti itu.
Karena orang-orang seperti itu yang sudah terpola.
Yang sudah terbiasa bekerja seperti itu akan bekerja seperti itu.
Apalagi dia tidak ada penanggulangan buat dia.
Penyaluran pekerjaan buat mereka.
Anda nggak yakin akan kata tobat?
yakin tapi dari setiap balik lagi setiap orang punya kebutuhan
setiap orang punya kebutuhan
Setiap orang punya kebutuhan.
Setiap orang punya pemikiran masing-masing, sudut pandang masing-masing.
Dia akan kembali ke tempat yang sama.
Justru kalau misalnya wadahnya tidak ada.
Dia akan main ya seperti.
Kalau menengah ke bawah atau SDM-nya kurang, dia pasti akan di jalan-jalan.
Di Mangga Besar itu udah banyak yang di jalan-jalan.
Sepanjang Jalan Hayam Wuruk itu udah banyak.
Kalau yang agak naik ke atas akan melakukan pola seperti yang Anda kelola sekarang.
Tapi dia akan menggunakan ya itu internet tadi.
Mas Andi, terima kasih atas waktunya.
Sudah menjadi fakta dalam masyarakat urban atau perkotaan.
Segala macam bentuk kenikmatan hidup yang mewujud dalam dunia kemaksiatan.
Atau hiburan esek-esek, atau apa pun namanya.
Selalu saja menjadi masalah sosial.
Tidak hanya di Jakarta, tetapi juga di kota-kota besar lainnya.
Sementara kemaksiatan cenderung lebih banyak ditautkan.
Dengan segala kegiatan prostitusi.
Atau segala hal yang terkait dengan apa yang disebut dengan penyakit masyarakat.
Padahal kemaksiatan juga mencakup pelanggaran aturan-aturan yang telah ditetapkan.
Sebuah kebijakan tentu saja bukan soal tuntutan atau pemenuhan janji politik.
Kebijakan harus mampu konsisten menjawab dampak dari kebijakan itu sendiri.
Bukan malah menimbulkan masalah sosial baru.
Demikian AFD Now malam ini.